Jalan, kasih jalan, kasih jalan.
Open House Lebaran di rumah Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto pada Kamis malam.
Menjadi ajang pertemuan para tokoh yang bertarung di saat Pilpres.
Salah satunya, Ketua Tim Pemenangan Nasional Ganjar Mahfud, Arsjad Rasjid.
Arsyad yang juga merupakan ketua Kadin ini.
Mengaku kedatangannya ke rumah Airlangga sama sekali tak membawa misi politik.
Kalau saya kan bicaranya lebih semua itu silaturahmi, ya kan.
Pak Rosan juga silaturahmi, saya juga silaturahmi gitu kan.
Jadi sekarang ini ya tadi bicaranya kalau sekarang ini dua cuman.
Bicara silaturahmi, kan walaupun persaudaraan di antara kita semua.
Dan utamanya tadi ekonomi.
Adapun Rosan Roslani yang merupakan ketua TKN Prabowo Gibran.
Mengaku silaturahminya ke rumah Megawati di hari Lebaran pertama.
Menurut Rosan, Megawati lebih banyak menceritakan falsafah hidup berkeliling Indonesia.
Beliau menyampaikan ini apa filsafah hidup.
Kemudian sharing cerita beliau itu bagaimana keliling Indonesia, ke Papua, ke Kalimantan, ke Maluku.
Kemudian lebih banyak menceritakan inilah pelajaran hidup, filsafah hidup yang di-sharing ke saya, itu aja sih.
Dan hadirnya Prabowo di open house.
Airlangga tak luput dari incaran wartawan untuk meminta kepastian soal kapan dirinya jadi bertemu dengan Megawati.
Gimana sih namanya Lebaran ya kan?
Kawan baik, sahabat baik. Jadi bagaimana sih kalau sahabat baik ketemu ya pasti, ya kan?
Ada bertemu sama mau sahabat lama, misalnya sama Bu Mega nggak Pak gitu Pak? Sinyal rekonsiliasinya Pak makin kuat nggak sih Pak?
Silaturahmi antar kubu di Pilpres saat Lebaran bisa jadi menjadi jembatan untuk mempertemukan dua tokoh besar.
Apalagi keduanya diakui tak punya sejarah berkonflik.
Jangan jangan memang rencana pertemuan ini hanya murni.
Kedua tokoh ini nggak ada kaitannya dengan Pak Jokowi.
Tapi ada juga yang menafsirkan bahwa ini adalah pertemuan yang sangat mungkin.
Akan menjadi bridging yang akan menjembatani soal bagaimana ke depan.
Bisa mempertemukan antara Jokowi dan Bu Megawati.
Momen bertemunya Megawati dan Prabowo akan menjadi momen besar politik nasional pasca Pilpres.
PDIP sebagai partai pemenang pemilu pun bahkan sudah menugaskan Puan Maharani.
Meski masih ada sosok Jokowi yang disebut-sebut bisa jadi penghalang.
Tim Liputan, Kompas TV.
Di lain pihak, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman.
Menyebut Presiden Joko Widodo menyarankan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Berkomunikasi dengan lawan politik pasca Pilpres.
Ia tidak menjelaskan kapan saran Jokowi untuk merangkul lawan politik itu disampaikan.
Namun Prabowo, perlu diingat saudara, sudah dua kali bertemu Presiden Joko Widodo di istana saat Hari Raya Idul Fitri.
Habib bilang Prabowo ingin mencontoh Jokowi yang dinilai sukses.
Merangkul dirinya sebagai lawan politik dalam Pilpres 2019 lalu.
Selalu mengatakan kepada kami, beliau banyak belajar dari Pak Jokowi soal-soal kepemimpinan, bagaimana memimpin negara dengan efektif.
kan pak prabowo juga ngomong di mana mana bahwa dalam konteks apa rekonsiliasi dua ribu sembilan belas
Ujungnya Prabowo merangkul semua pihak dan parlemen kembali.
kenapa pak jokowi sebagai pemenang mau merangkul orang orang yang dikalahkan
Indonesia Aditya Perdana. Selamat sore semuanya, apa kabar? Selamat sore, Mas. Terima kasih sudah hadir dalam diskusi kami pada kesempatan kali ini.
Bang Doli, saya ke Anda dulu, semata karena alasan keberhasilan dari pemerintahan Presiden Jokowi.
Dan asas dari penerapan demokrasi gotong royong yang menjadi alasan.
Atau ada hal lain yang membuat Golkar akhirnya mendorong pemerintahan ke depan tanpa oposisi sajalah?
Kita coba perbaiki komunikasi terlebih dahulu dengan Bang Ahmad Doli Kurnia.
Mas Bimo, membaca pernyataan yang disampaikan.
Oleh Pak Bambang Soesatyo, ditambah lagi dengan pernyataan Habibur Rahman dengan menilai ada keberhasilan di Presiden Jokowi tanpa oposisi.
Tanpa oposisi memang secara konstitusional kita tidak ada ya.
Partai oposisi dalam sistem Undang-Undang Dasar 45 kita atau dalam sistem demokrasi Pancasila kita.
Tetapi bahwa fungsi check and balance ini harus.
Dan harus betul-betul ada di dalam konteks kita berbangsa, bernegara, berpemerintahan dalam fungsi eksekutif dan legislatif.
Saya kira itu hal yang penting untuk 5 tahun ke depan.
Untuk memaksimalkan inilah PDI Perjuangan tidak di dalam wilayah eksekutif.
Tetapi bekerja sama atau bergotong.
Royong dalam posisi memberi penguatan di legislatif.
Saya sepakat dengan Mas Bambang Soesatyo.
Kata atau istilah oposisi memang kurang tepat karena oposisi ada kecenderungan dinilai hal-hal terkait dengan pemerintah itu adalah sesuatu yang asal beda.
Atau pengertiannya adalah partai yang a priori terhadap kebijakan pemerintah.
Tetapi kalau PDI Perjuangan ada di luar pemerintahan, tidak berarti tidak bisa bekerja sama dalam kepentingan dalam skala nasional atau kepentingan bangsa yang lebih besar.
Kerangka yang seolah-olah bahwa pertemuan itu ada sesuatu yang dipastikan seolah-olah Pak Prabowo akan mengajak PDI Perjuangan atau Ibu Mega masuk dalam pemerintahan Pak Prabowo.
Atau sebaliknya, Ibu Mega seolah olah sudah dianggap bahwa akan mau masuk ke pemerintahan Pak Prabowo.
Padahal belum tentu juga loh Pak Prabowo itu akan mengajak PDI Perjuangan. Dan belum tentu juga Ibu Mega atau PDI Perjuangan mau masuk dalam pemerintahan. Yang penting.
Yang penting menurut saya pertemuan itu selalu baik.
Apalagi pertemuan itu mempunyai tujuan yang baik.
Atas pernyataan tadi, Mas Bimo tidak setuju dengan pernyataannya Pak Bambang.
Soal tidak ada oposisi di pemerintahan nih Bang Doli, Anda meresponnya bagaimana tuh?
Ya, pertama saya kira kita harus bisa memahami.
Bang Doli, masih ada kendala komunikasi, mohon maaf, kita akan coba perbaiki lagi.
Saya kalau gitu ke Mas Adit kalau gitu.
Mas Adit, ada semangat dari Golkar agar pemerintahan ke depan tanpa oposisi ini.
Kenapa? Anda analisisnya bagaimana?
Ya, saya pikir memang kan kita bisa memahami tadi yang disampaikan oleh apa namanya dari Golkar Pak Bambang Soesatyo dan kemudian dari Pak Ario Bima mengatakan bahwa
Di dalam sebuah negara demokrasi, kita memang punya satu usaha sangat serius bagaimana menjaga agar check and balances di dalam pemerintahan dan juga dari lembaga eksekutif itu bisa terjadi, itu satu.
Dan soal itu memang tidak ada tawar menawar ya, bahwa kalau kita ingin terus bertahan di dalam sebuah negara demokrasi, maka itu ada hal yang urgent dan penting.
Dengan pemerintahan. Padahal itu biasa terjadi di negara-negara yang apa namanya parlementer gitu ya. Padahal kita juga menganut presidensial.
Nah, ini yang kerap kali memang sebagai sebuah diskursus menjadi sebuah diskusi yang dalam pandangan saya seharusnya sama aja gitu ya.
Check and balances dan juga oposisi itu seharusnya berada dalam koridor yang sama gitu ya.
Karena tujuannya tentu juga berupaya untuk menjaga.
Mengontrol pemerintahan agar tidak terjadi abuse of power dan sebagainya, Mas.
Cuman memang terminologi ini kerap kali menjadi satu isu.
Nah, pertanyaannya kemudian kenapa Golkar punya posisi terkait dengan menjadi bagian dari itu.
Karena memang sejarahnya Golkar itu sepengetahuan saya menjadi bagian dari pemerintahan dari awal sampai sekarang gitu.
Jadi belum pernah menjadi di luar dari pemerintahan.
Itu yang saya pikir positioningnya itu sangat jelas di Golkar.
Ada pandangan berbeda nih dari PDI Perjuangan atas pernyataan Pak Bambang Soesatyo itu masalah pemerintahan tanpa oposisi nih.
Bang Doli sudah bisa mendengar suara saya, Bang Doli?
Mas Bimo, tapi kan ada alasan yang disampaikan Pak Bambang Soesatyo.
Check and balances itu sebetulnya kan bisa lewat sistem hukum ketatanegaraan yang ada.
Kalau kemudian dipakai alasan itu gimana?
Jadi saya menggarisbawahi kata oposisi ini kan faktanya untuk tingkat pusat itu memang terjadi fungsi check and balance.
Substansi oposisi memang terjadi ada di parlemen untuk mengawasi kinerja. Halo.
Tetapi untuk hal yang terkait dengan konteks negara kesatuan, faktanya misalnya dengan Gerindra, dulu kita dengan Demokrat.
Untuk tingkat provinsi dan tingkat kabupaten kota, banyak kerjasama partai-partai PDI Perjuangan dengan Gerindra, dengan Demokrat, mungkin dengan Golkar.
Terjadi cross cutting affiliation dan cross cutting loyalty di dalam mengusung kepala daerah.
Sementara kepala daerah adalah kepanjangan tangan juga.
Kepala dari pemerintah pusat.
Jadi formulasi oposisi ini tidak bisa berjalan pada tingkatan provinsi dan kabupaten kota yang sebenarnya konfigurasi kerjasama atau koalisi di tingkat pusat itu tidak sama.
Maka tadi saya katakan kalau oposisi itu dipakai sebagai cara pandang itu terlalu ekstrim.
Karena ada kecenderungan bisa asal beda, bisa a priori, bisa terus mengkritisi pemerintah.
Sementara di tingkat provinsi dan kabupaten kota banyak kepala.
Daerah yang diusung PDI Perjuangan dengan Gerindra misalnya.
Ini saya kira betul dari apa yang dikatakan Pak Aditya.
Di dalam memaknai check and balance dan oposisi ini kita perlu mendiskusikan di dalam konteks berbangsa dan bernegara, dalam konteks negara kesatuan.
Dan juga dalam demokrasi yang diusulkan tadi oleh Mas Bambang Soesatyo, gotong royong.
Takutnya kalau gotong royong sama sekali tidak terjadi check and balance.
Sehingga kalau kita memproyeksikan dari peristiwa.
Yang terjadi sebelumnya, sorry saya potong Mas Bimo.
Pak Roslan datang ke Bu Mega sampai dua kali di Hari Raya Idul Fitri.
Apakah kemudian ini bisa dikatakan bahwa memang sudah ada godaan?
Untuk PDIP diajak gabung, dirangkul untuk ke pemerintahan.
Kalau saya menggarisbawahi bahwa.
Tadi saya katakan bahwa pertemuan itu adalah sesuatu yang baik.
Yang penting menurut saya pertemuan antar tokoh ini penting.
Ya, bertemu dulu, kemudian bagaimana tahu pikiran.
Tahu pendapat, tahu pendirian dari masing-masing.
Misalnya Ibu Mega dan Pak Prabowo.
Kemudian dari tahu pikiran, tahu pendapat.
Kemudian akan saling menghargai dan saling menempatkan.
Supaya tidak terjadi berbagai hal.
Pikiran pikiran yang buruk atau tuduhan tuduhan.
Yang buruk antara satu tokoh dengan yang lainnya.
Saya kira Pak Prabowo juga akan memahami.
Posisi politik yang diambil Bu Mega.
Dan demikian juga Pak Prabowo, Bu Mega juga akan memahami.
Kita ini kebetulan sudah bisa bergabung lagi dengan Bang Doli.
Bang Doli merespon ada pendapat berbeda.
Atau plusnya yang lebih banyak dari pemerintahan tanpa oposisi ini, Bang? Ya.
Ya, saya kira pertama kita harus letakkan dulu ya.
Bahwa memang dalam sistem presidensial yang dianut oleh Indonesia ini.
Sebetulnya istilah oposisi itu tidak.
Nah, yang memang kita kenal adalah.
Ada partai politik yang berada di dalam koalisi pemerintahan.
Ada yang di luar pemerintahan.
Oke, kita coba perbaiki kembali komunikasi kami dengan Ahmad Doli Kurnia.
Politisi dari Partai Golkar.
Kansnya berapa besar ya kemungkinannya dengan banyak dinamika yang muncul di hari Lebaran?
Pertemuan antara Pak Roslan dengan Bu Mega sudah dua kali.
Kemudian Pak Arsyad juga kemarin sudah bertemu dengan Erlangga dalam acara Halal Bihalal waktu itu.
Atau open house, itu kansnya gimana?
Ya, saya pikir kan memang rekonsiliasi Lebaran ya.
Setiap Lebaran memang selalu disituasikan untuk upaya menjaga silaturahmi politik.
Apakah kemudian menjadi bagian dari pemerintahan, kekuasaan atau tidak gitu.
Terutama spekulasi ini muncul terutama kepada PDIP ya.
Yang tadi disampaikan oleh Mas Ario Bimo juga.
Kunci itu karena PDIP itu menjadi salah satu partai besar gitu ya hari ini.
Tetapi pertanyaannya apakah akan menjadi bagian dari pemerintahan Pak Prabowo.
Nah, itu yang sebenarnya termasuk saya juga menunggu itu ya.
Apakah memang akan ada sesuatu yang terjadi atau tidak.
Kalau sebagai usaha atau upaya untuk mendorong terciptanya check and balances.
Yang juga tadi disampaikan oleh Mas Ari Bimo.
Saya pikir ya alangkah baiknya gitu ya Mas Ada Bimo.
Ya posisi pdip bisa menjadi bagian dari luar pemerintahan.
Karena memang itu menjadi sesuatu yang penting ke depan.
Karena kecenderungannya memang kalau kita perhatikan dari koalisi.

Kalaupun nanti akan diambil dua atau tiga partai.
Itu akan jadi sama besarnya dengan periode pemerintahannya Pak Jokowi yang kemarin gitu ya.
Sehingga kemudian dari sisi pembuatan kebijakan memang mudah gitu ya.
Tetapi akhirnya kemudian yang jadi diskusinya adalah.
Suara suara kritis itu tidak ada saluran juga gitu ya.
Ke partai politik yang dalam posisi yang berbeda dengan pemerintah.
Saya nggak tahu nanti akhirnya kemudian PDIP arahnya ke mana.
Karena kan sampai sekarang nih Mas Bimo belum ada pernyataan tegas dari partai begitu.
Karena kan sifatnya masih menunggu sikap dari ketua umum.
Pernyataan tegasnya apakah akan oposisi atau tidak.
Sebetulnya dari PDI Perjuangan sendiri ada matok syarat dan ketentuan tertentu nggak sih?
Akan bergabung atau tidaknya bergabung ke pemerintahan Prabowo Gibran ini.
Tapi jawabnya usai jeda ya Mas ya, kita akan lanjutkan lagi diskusi di sesi berikutnya.
Masih melanjutkan diskusi bersama dengan Aria Bima, lalu Aditya Perdana.
Dan sekarang sudah tergabung lewat sambungan telepon Bang Ahmad Doli Kurnia.
Bang Doli, soal pertemuan antara Pak Prabowo dengan Pak Erlangga waktu itu.
Apakah juga sempat dibahas masalah syarat-syarat nih?
Agar PDIP bisa ikut bergabung dalam koalisi pemerintahnya Pak Prabowo Gibran nantinya?
Nah, sebenarnya kan dari awal narasi yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Itu kan bagaimana supaya Indonesia 5 tahun ke depan ini kita membutuhkan energi yang cukup besar.
Dan syaratnya itu adalah menjaga persatuan kesatuan.
Jadi sebisa mungkin kalau memang semua elemen bangsa ini bisa bersatu.
Bersama-sama bersinergi dengan pemerintahan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
5 tahun ke depan itu akan lebih baik gitu.
Nah, tetapi juga sekali lagi saya akan mengatakan tadi.
Sebetulnya istilah oposisi itu kan di antara.
Di dalam sistem presidensial kita ini kan tidak dikenal, tidak relevan sebetulnya. Gitu.
Nah, oleh karena itu yang namanya sinergi itu bisa berada di dalam pemerintahan.
Juga bisa di luar pemerintahan.
Jadi sama mulianya sebetulnya.
Karena semua komitmen itu kan adalah bagaimana untuk membangun Indonesia ke depan.
Dengan posisi dan implementasi peran masing masing.
Juga sama mulianya dengan peran yang ada di dalam pemerintahan.
Bagi kami di Koalisi Indonesia Maju.
Salah satu kenapa juga yang membuat kita memutuskan memilih Pak Prabowo.
Karena visi Pak Prabowo ini juga membangun kebersamaan dengan.
Semua kekuatan elemen elemen bangsa.
Jadi buat kami nggak ada masalah kalau kemudian nanti misalnya.
Ada partai-partai lain di luar Partai Koalisi Indonesia Maju.
Itu bergabung di dalam pemerintahan.
Itu kan semua tergantung pilihan dari partai politik masing masing yang harus kita hormati ya.
Itu kedaulatan otoritas masing masing partai politik.
Kalaupun kemudian misalnya untuk pilihan.
Ada partai politik yang kemudian mengambil pilihan berada di luar pemerintahan.
Yang namanya silaturahim itu kan tidak harus putus. Ya.
Pertemuan komunikasi antar ketua partai politik.
Apalagi yang sekarang ditunggu antara Pak Prabowo dengan.
Ya, saya kira itu baik baik saja.
Apalagi untuk apa namanya.
Bahwa yang namanya setelah berkompetisi.
Tapi tawarannya ke PDI Perjuangan apa tuh, Bang?
Yang biar bisa ikut bergabung dalam koalisinya KIM.
Sejauh ini belum sampai ya.
Kan kita tahu juga prosesnya masih bergulir ya.
Sengketa di Mahkamah Konstitusi juga belum selesai.
Ya, nanti di bawah tanggal 22 untuk Pilpres.
Kemudian nanti di awal Mei dengan oleh pileg gitu.
Dan nanti juga pelantikan presiden masih tanggal 20 Oktober.
Saya kira masih terlalu dini kalau bicara tentang soal tawar menawar.
Intinya sekarang komunikasi saja dulu ya.
Ini yang harus tetap kita jaga.
Ini harus kita juga sampaikan ke publik.
Walaupun kemarin sangat sekeras apa pun ya.
Sedinamis apa pun sengketa kompetisinya, persaingannya.
Sekarang ini apa namanya Idul Fitri kan.
Jadi saya kira belum ada bicara sampai ke hal-hal yang tawar menawar dan segala semacam itu.
Oke, semua bermula dari proses komunikasi dulu.
Atau pertemuan antara Bu Mega dengan Pak Prabowo nih Mas Bimo.
Tapi dari PDIP, apakah juga mematok syarat dan ketentuan?
Kalau mau memilih untuk bergabung dan tidak ke pemerintahan ke depannya?
Halo, posisi PDI Perjuangan.
Pernah mengalami 10 tahun.
Bekerja untuk bangsa ini dengan di luar kekuasaan.
Jadi saya melihat bahwa PDI Perjuangan adalah partai politik yang pertama kali.
Menyatakan posisi partainya di luar pemerintahan.
Jadi dalam kongres partai.
PDI Perjuangan menyatakan tidak di dalam pemerintahan.
Dan menempatkan sebagai partai yang akan melakukan.
Fungsi pengawasan secara maksimal.
Karena di tingkat provinsi dan kabupaten kota kita harus melihat.
Bahwa pemerintah daerah ini tidak bisa beroposisi.
Atau tidak bisa kontras dengan pemerintah pusat.
Karena Negara Kesatuan Republik Indonesia ini.
Dalam mata rantai pemerintahan pusat dan daerah.
Itu harus menjadi satu kesatuan.
Ini apa? Kan menjadi konteks negara kesatuan.
Maupun dalam sistem presiden.
Nah, dalam hal ini tadi saya katakan.
Kami menyambut pertemuan itu yang tentunya.
Pertemuan itu jangan seolah-olah hanya sekedar.
Berbagi kursi atau berbagi kekuasaan.
Ini yang menurut saya jangan dibuat satu kerangka yang demikian.
Ini yang menurut saya justru membuat pertemuan ini.
Menjadi sesuatu yang negatif buat rakyat.
Rakyat ini saat ini menurut saya yang dibutuhkan saat ini adalah.
Keberanian untuk berdamai antar tokoh satu dengan tokoh lainnya. Baik.
Kemudian setelah ada sesuatu yang menyejukkan.
Bagaimana satu tokoh dengan satu tokoh yang lainnya itu.
Harus dengan visi misinya memperjuangkan.
Atau berjuang dengan cara masing-masing.
Mau ada di dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Kemudian bisa bertemu lagi pada saat pilkada.
Di tingkat provinsi atau di tingkat kabupaten kota. Oke.
Jangan kemudian dikonstruksikan misalnya saja.
Ada sekretariat bersama koalisi besar.
Akan koalisi permanen untuk dalam pilkada selanjutnya.
Berhadapan dengan yang di luar pemerintahan.
Saya kira inilah yang perlu dari Mas Aditya memformulasikan.
Oke. Jangan sampai tidak ada check and balance.
Juga tidak ada satu yang terlalu diametral antar partai.
Pada saat mengusung kandidat presiden, gubernur maupun bupati wali kota.
Hal apa yang menjadi bagian wait and see dari PDIP?
Sampai sekarang masih belum meneguhkan posisi oposisi atau tidak itu?
Ya, saya pikir memang salah satu hal yang krusial.
Terkait dengan hasil Mahkamah Konstitusi yang tadi disampaikan.
Gitu ya. Karena memang ya, putusan itu juga menjadi sangat penting.
Untuk langkah partai partai politik, bukan hanya PDIP ya.
Yang kedua, tentu dalam beberapa bulan ke depan.
Juga tadi sudah disampaikan oleh Mas Bima.
Konsentrasi di pilkada ya, provinsi dan kabupaten.
Itu menjadi satu cara gitu ya untuk bagaimana rekonsiliasi.
Yang dimaksud itu untuk kemudian diimplementasikan.
Karena dalam beberapa bulan ke depan.
Semua partai politik tentu sedang berhitung gitu.
Bagaimana membangun kerjasama itu di dalam level pemerintahan.
Oke, masih menunggu hasil dari Mahkamah Konstitusi yang diputuskan 22 April 2024.
Para narasumber, terima kasih sudah hadir dalam diskusi kami kali ini.